Saatnya kini kami mengajak Anda menyaksikan informasi seputar Ramadan yang akan kami rangkum dalam Pesona Ramadan.
Jam matahari yang dalam bahasa Jawa disebut jam bencet ternyata masih digunakan hingga sekarang.
Salah satunya adalah di Masjid Besar Ainul Yakin Sunan Giri Gresik.
Selain digunakan untuk menentukan waktu sholat dan arah kiblat, jam ini juga sebagai simbol peradaban umat Islam di Gresik.
Di dalam Masjid Besar Ainul Yakin Sunan Giri, Desa Giri, Kecamatan Kebomas, Kabupaten Gresik.
Terdapat jam unik yang dalam bahasa Jawa disebut jam bencet.
Jam pencet adalah jam yang mengandalkan pergerakan sinar matahari untuk mengetahui waktu sholat.
Jam pencet sudah ada di masjid ini sejak tahun 1700.
Pola kerja jam bencet sangat sederhana, yaitu memanfaatkan bayangan sinar matahari pada garis-garis penanda waktu.
Mas, bagaimana pola kerja dari jam matahari ini?
Iya, di jam istiwa ini kita menunggu di bayang-bayang persis di dalam garis zenit ini.
Menunjukkan jam 12 istiwa, persis matahari di atas ketinggian.
Setelah bayang-bayang dalam garis zenit ini sedikit geser.
Maka sudah memasuki waktu zuhur dan adzan pun akan segera dikumandangkan.
Meskipun ada jam digital dan analog, jam bencet masih sering digunakan.
Kelebihan jam bencet adalah tidak pernah berubah sepanjang masa.
Menggunakan daripada sinar matahari itu tadi.
Karena menggunakan cahaya matahari, maka jam ini berfungsi pada saat matahari masih bersinar.
Jam ini juga dikenal dengan sebutan jam istiwa.
Yang artinya waktu ketika matahari tepat berada di titik tertinggi.
Waktu sholat zuhur adalah sesaat setelah istiwa atau ketika matahari mulai condong ke barat.